PT ASDP menerapkan kebijakan khusus selama arus balik di Pelabuhan Bakauheni, Lampung.
Kebijakan ini adalah tidak adanya masa kadaluarsa untuk tiket yang telah dibeli pemudik.
Kebijakan berlaku sejak 24 jam pemudik tiba di area pelabuhan.
Dalam periode arus balik pertanggal 11 sampai 21 April 2022.
Untuk itu, para pengguna jasa diharapkan memesan tiket lebih awal untuk menghindari kehabisan kuota.
Di sisi lainnya, berdasarkan data yang dirilis PT ASDP Cabang Bakauheni,
Per 24 jam volume kendaraan yang hendak meninggalkan Sumatera meningkat.
Di hari kedua Lebaran ada peningkatan volume kendaraan sebanyak 3 ribuan unit.
Menjadi 8.974 kendaraan yang menyeberang ke Pulau Jawa.
Sementara untuk jumlah penumpang juga meningkat 34% dibandingkan hari sebelumnya.
Menjadi 41.280 penumpang. Berikutnya saya ke Bakauheni Lampung. Gimana
Dari jalur Merak Bakahuni dan juga dari jalur Ketapang Gilimanuk.
Tentu sebenarnya kalau melihat dari fungsi ataupun juga tujuannya.
Ini sebenarnya bisa dikatakan ini memudahkan termasuk juga menguntungkan bagi para pemudik.
Sehingga para pemudik ini tak perlu khawatir jika dalam perjalanan menuju ke Pelabuhan Bakauheni.
Ini di tengah jalan mengalami kemacetan lantaran tiket feri ini tidak akan hangus.
Selama dalam waktu 24 jam para pemudik ini tiba di pelabuhan.
Dari waktu check-in yang sebenarnya tertera pada tiket yang sudah dibeli.
Di mana perlu diketahui bahwa waktu check-in para pemudik untuk di pelabuhan.
Ini sebenarnya sudah diantisipasi daripada proses pemesanan tiket sebelumnya.
Yakni maksimal 2 jam di pelabuhan.
Jadi kalau misalnya terkena macet di jalan, para pemudik ini tidak perlu khawatir lagi.
Tapi ingat, ini hanya 24 jam, artinya ini merupakan diskon.
Utamanya bagi para pemudik yang mungkin saja ini memiliki kekhawatiran.
Karena sebelumnya ini juga menjadi salah satu faktor mengapa para pemudik ini.
Tidak membeli tiket saat perjalanan baru dimulai.
Mereka rata-rata membeli tiket saat sudah mulai perjalanan dan mendekati area pelabuhan.
Ini justru malah menyusahkan mereka, apalagi kalau misalnya kuota tiket daripada kapal penyeberangan ini.
Sehingga ini patut diingat dan juga justru menjadi imbauan.
Kepada para pemudik untuk mempersiapkan perjalanan mereka dengan baik.
Utamanya dapat membeli tiket jauh-jauh hari melalui aplikasi online.
Ataupun mitra resmi dari aplikasi penyeberangan dari ASDP.
Yang memang sudah diberlakukan sejak jauh-jauh hari.
Sementara kalau untuk melihat kepadatan arus lalu lintas yang ada di area pelabuhan.
Ini sudah ramai, antrian daripada pemudik ini sudah terlihat 600 meter.
Tapi meskipun begitu, peraturan atau maksud kami
Pengaturan daripada di area pelabuhan ini sudah sigap.
Sehingga untuk ke area pelabuhan sendiri kemacetan masih bisa diatur.
Dan antrian ini bisa dikatakan normal.
Tapi memang sudah mengalami peningkatan volume.
Karena mengingat ini adalah sudah masuk dalam masa atau momen arus balik Lebaran.
Nanti puncak arus balik Lebaran ini diprediksi akan terjadi pada tanggal 13 hingga 15 April 2022.
Dan tentunya untuk memperlancar arus balik harus beli tiket dulu ya, Valen.